Baru saja kita ikuti pernyataan dari masing-masing pemohon dan lebih
Lengkap lagi kita akan bergabung ke Gedung Mahkamah Konstitusi bersama Putri Oktaviani.
Di sana. Selamat siang, Putri. Ada informasi apa saja terkait dengan sidang yang diskors ini?
Ya, selamat siang Danis dan juga saudara. Benar sekali bahwa sidang lanjutan dari gugatan
Pilpres 2024 ini masih akan dilanjutkan setelah nanti terlebih dahulu diskors. Tadi memang baru.
Sesi dari pemberian keterangan dari para menteri, ada 4 menteri hari ini dihadirkan.
Ada Menko PMK Muhajir Effendi, Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto, Menteri
Keuangan Sri Mulyani, Menteri Sosial Tri Risma hari ini tadi juga sudah diberikan.
Beberapa pertanyaan oleh majelis hakim karena memang untuk hari ini, khusus untuk hari ini yang.
Diperbolehkan untuk memberikan pertanyaan kepada para menteri ini adalah hanya hakim.
Saja tadi ada beberapa hal yang disoroti, misalnya saja tentu terkait dengan bansos.
Karena memang hari ini khusus untuk membahas terkait dengan bansos, misalnya mengapa.
Anggaran perlindungan sosial makin besar, kemudian juga ini kan pertimbangannya karena ada El Nino.
Ini tadi juga sempat disebut oleh sejumlah menteri, kenapa anggarannya ini bisa naik, kemudian angkanya.
Demikian itu memang karena adanya El Nino. Jadi memang untuk jaminan sosial kemudian juga tadi.
Sempat ditanyakan terkait dengan frasa penugasan presiden. Nah, ini yang nanti rencananya masih akan.
Harus dijawab oleh para menteri dalam sidang hari ini. Tadi, Grace dan juga saudara, memang ada sejumlah hal.
Yang bisa kita soroti misalnya saja tadi Menko PMK Muhadjir Effendy sempat menjelaskan terkait dengan apa
Itu bansos yang diberikan, kemudian juga terkait dengan kunjungan kerja. Nah, tadi disebutkan oleh Muhadjir Effendy.
Bahwa pelaksanaan program bansos ini memang sudah direncanakan jauh sebelum pemilu, sehingga ini tujuannya adalah
Mencegah kemiskinan dan juga menekan angka kemiskinan ekstrim karena memang pemerintah sendiri memiliki.
Target untuk menekan angka kemiskinan ekstrim di 2023 diketahui angkanya 1,12% dan di 2025.
Target kemiskinan ekstrimnya adalah 0%. Sementara untuk kunjungan kerja ini tadi Muhadjir
Sempat menyebutkan kunjungan kerja ini digunakan untuk memastikan bahwa penyaluran bansos ini bisa sesuai dan juga tepat sasaran.
Karena memang ada juga pemilihan wilayahnya sesuai dengan kategori, misalnya tadi tingkat kemiskinan ekstrim, kemudian prevalensi dan juga stunting.
Erlangga Hartarto juga demikian tadi juga menjelaskan terkait dengan bansos yang digelontorkan dengan tiga kategori.
Jadi ada kategori bansos reguler, perlinsos, dan juga pada kondisi tertentu. Nah, bansos yang digelontorkan pada masa atau untuk menangani adanya El Nino ini adalah bansos yang masuk dalam kategori tertentu.
Atau bansos yang merupakan resiko global di 2023 dan 2024.
Karena tadi yang dicatat oleh Airlangga adalah El Nino ini membuat harga pangan, terutama beras ini melonjak dan juga membuat atau menyumbang inflasi yang tinggi yang terjadi sejak Juli 2020.
Menteri Sosial Tri Risma hari ini juga sempat menyebut bahwa justru anggaran untuk bantuan sosial di Kementerian Sosial ini justru angkanya turun.
Nah, ini Grace dan juga saudara beberapa hal yang tadi disoroti.
Tentu kita akan nantikan jawaban dari para menteri ini setelah nanti diskors.
Baik, terima kasih jurnalis Kompas TV Putri Oktaviani atas laporan Anda.